Gimana kalau gini, kita cari aja apartemen di daerah Bandung ini, pasti kan ada.
Kita nginep di sana. Baru besoknya kita anterin Elsa kembali ke lapas.
Gimana Bu Chandra, Pak Chandra?
Ini saya harus bicara dulu sama Nino.
Kalau saya sama istri saya sih bebas.
Sedangkan Nino kan harus ke kantor.
Kamu di mana, Ren?
Sudah selesai acaranya?
Baru setelah itu saya langsung ke kantor, Pak.
Oke, sampai kantor langsung masuk ruangan saya ya.
Ada yang mau saya bicarakan.
Oh iya Pak, baik.
Pak Al mau bicara soal apa ya?
Dokter, gimana kondisi anak saya?
Alhamdulillah, HB-nya Keisha meningkat jadi 13.
Dan panasnya pun sudah turun.
Jadi Keisha bisa tanpa menggunakan inkubator lagi.
Dalam waktu 2 jam ke depan.
Keadaannya sudah stabil, Keisha sudah boleh pulang.
Keisha hari ini udah boleh pulang.
Keisha udah bisa pulang. Itu artinya.
Tepati janji.
Aku gak mau, kasih aku waktu, Nino.
Aku masih mau bareng sama Keisha.
Aku mau meluk dia, aku mau cium dia.
Bukan begini caranya, kamu berdiri ya.
Kasih aku waktu 2 hari.
Kamu jangan kayak begini, ayo. Kamu berdiri dulu. Aku gak mau kalau Nino.
Aku gak mau berdiri.
Untuk menghabiskan waktu kamu bersama Keisha.
Minum.
Makasih.
Tapi kamu harus ingat.
Setelah 2 malam.
Aku gak mau lagi dengar alasan apa pun dari kamu.
Kamu tetap harus mempertanggungjawabkan.
Apa yang sudah kamu lakukan.
Sekarang Keisha sudah bisa digendong ya.
Kamu sekarang udah boleh keluar dari rumah sakit.
Sama dua oma dan dua opa.
kamu juga bisa pulang
Eh.
Pak Surya, Bu Sarah.
elsa mau pulang kemana
Elsa mau pulang ke mana?
Kalau seandainya pulang ke rumah kami.
Aduh, saya takut ya kalau tetangga nanti lihat.
Karena mereka kan tahu kalau Elsa itu narapidana.
Nanti takutnya jadi rame.
Ya, mereka pasti akan bermasalah sama kami ya.
Ya, mereka pasti akan menuduh kami menyembunyikan Elsa.
Gimana baiknya ini sekarang?
Pulang ke rumah kita juga nggak mungkin, Pak.
Tetangga juga pasti tahu ya kan?
Kita cari aja apartemen.
Di daerah Bandung ini.
Pasti kan ada.
Baru besoknya kita anterin Elsa kembali ke lapas.
Gimana, Bu Chandra?
Harus bicara dulu sama Nino.
Kalau saya sama istri saya sih bebas.
Sedangkan Nino kan harus ke kantor.
Makasih ya, Pak.
Aku harus cari tahu lebih lanjut soal Jesse.
Dan aku harus lebih waspada sama Om Irfan.
Gimana tadi hasil pemeriksaan USG nya?
Dan malah sekarang udah nyentuh usia kandung 32 minggu.
Sebentar lagi ya.
Kamu kenapa kok cemberut gitu?
Tadi ada papa.
Tapi aku pulangnya.
Oh, tadi akhirnya sempat kontak sama Al.
Tadi Mas Al tiba-tiba datang ke rumah sakit.
Aku harus antar Rena ke kamar.
Rena harus bobo siang.
Bobo dulu ya.
Kayak dia males gitu deh. Ya kan?
Lihat deh, Mbak, mukanya.
Udah murung-murung.
Gitu.
Ke dapurnya.
ketepan itu aku
ketepan itu aku
iya juga tuh
Gitu-gitu ada suaranya nih.
Diem aja dari tadi.
Pasti mereka kangen sama Reina deh.
Pasti kangen lah.
Renanya nggak ada.
Gue juga kangen banget.
Rumah ini jadi sepi ya, Mbak.
Gak ada Mbak Andin.
Gak ada Reina.
Biasanya gue juga ngurusin gemoy.